Kang Pur nggak turun?
Ngapain? Kan lu yang disuruh.
Kan Kang Pur disuruh temenin saya.
Ini udah gue temenin.
Gitu aja pengaduan lu.
Kenapa berhenti, Kang Pur?
Ah, ini lu pegang.
Bukan geser ke depan.
Saya mau jatuh, Kang Pur.
Aduh, di ujung banget ini, Kang Pur.
Aduh, aduh, aduh.
Eh, kebetulan ketemu Bang Deddy di sini.
Saya ada keperluan.
Keperluan apaan? Ntar gue sampein.
Tadi pas gue keluar rumah.
Babe perutnya mules.
Dia langsung masuk WC.
Ada kontrakan yang kosong enggak?
Kan udah gue bilang.
Itu tadi saya nanya buat Bang Deddy.
Kalau sekarang nggak ada.
Kalau besok kayaknya ada.
Ada yang mau keluar.
Buat saudara teman saya aja ya.
Ya udah, ntar gue sampein ke Babe.
Makasih, Bang, sebelumnya.
Saya permisi dulu, Bang.
Lo mau ke pangkalan ya?
Bang Ojak dari mana?
Habis belanja warungnya Baba Lim.
Coba kalau kebo, bobok grogol lo, Bang.
Itu awalnya doang, Bang.
Intinya gue mau nawarin ayam ini ke lo, Bang.
Dari tadi kek.
Rika mau ke rumah kakak Ani.
tunggu tunggu tunggu
kan kangpur ga turun
Kang Pur nggak turun?
Kan lu yang disuruh.
Kan Kang Pur disuruh temenin saya.
Ini udah gue temenin.
gitu aja pengaduan lo
Lu.
Kok gue sendirian bantuin?
Terus, mundur. Ya Allah. Aduh. Belok kiri.
Gue turun. Iya.
Awas lo, jangan ninggalin gua. Iya. Sumpah lo. Buat apa sumpah-sumpah, Bang? Dosa. Lo akan lebih dosa.
Lagi kalau lo ninggalin gue di saat gue dorong motor lo. Ya udah bang, naik aja lagi.
Nya. Lu mau ke rumah Ani? Iya, Kakak. Iya, Nya. Ada tuh orangnya.
Di dalam. Iya, Rika udah tahu kok. Tadi udah janjian.
Halo, Kakak Ani, Rika udah di depan pintu, kakak.
Ih, kok Mbak Rika telpon? Kan manggil juga bisa.
Iya kakak, tadi Rika udah panggil, tapi kakak Aninya nggak keluar.
Maaf ya, tadi aku habis cuci piring. Yaudah yuk.
Bisa meren pelan-pelan, Kang Pur.
Tadi gue udah bilang, gue numpang.
Kan biasanya 10.000, Bang.
Udah, goceng aja. Gocengnya gue buat ongkos.
Jangan ditarik dong, jangan ditahan, ntar robek nih.
Biarpun sekarang udah gak ada.
Hubungan.
Tapi Rika sempet susah buat ngelupain Kakak Tisna.
Tapi sekarang udah bisa, Kakak.
Oh, karena ada Amin ya?
Masa Rika yang mesti ngomong duluan sih, kakak?
Ih, zaman sekarang masih aja malu-malu.